Bertahan ya, Pak.
Kamu harus bertahan.
Maafin Mama yang belum bisa jujur sama kamu.
Ini yang aku takutkan kalau aku jujur sama kamu, Pak.
Aku takut kamu gak kuat.
Karena handphone mama beberapa kali kena hack.
Nomor mama dipakai-pakai sama orang.
Jadi ya udah mama ganti sama nomor yang baru.
Apa kamu yang meminjam handphone mama?
Mama udah bohong.
Elsa gunakan HP mama untuk masuk ke emailnya Roy.
Apa aku masih bisa percaya sama mereka?
Kamu harus bohong sama.
Elsa sudah mengaku sama papa.
Kalau dia memakai handphone kamu.
Untuk masuk ke akunnya Roy.
Dia melakukan itu.
Untuk menutupi dirinya dia.
Karena dia ditelepon sama Roy pada hari Roy terbunuh.
Dan Papa yakin.
Gak mungkin Elsa memakai telepon kamu tanpa sepengetahuan kamu.
Sudah janji untuk nggak ada lagi kebohongan dalam pernikahan kita. Stop.
Gak ada lagi.
Mama udah janji sama papa.
Keluar dari mulut mama.
Bikin begini lagi.
Aku
Aku nggak tahu. Aku harus percaya apa lagi.
Aku nggak tahu kebohongan apa lagi yang kamu sembunyi dari Papa.
Sial, dari mana Ricky tahu gue ada kelas 6? Buah.
Bit itu juga. Ya Allah, gimana caranya biar Ricky gak ganggu gue terus?
Kenapa dibuang ya?
Tadi katanya mau dikasih air.
Memang perempuan itu kalau hamil moodnya suka berubah-berubah.
Gak apa-apa.
Rosa belum sampai.
Kita tunggu aja ya, baru pesan menu.
Iya mah, kita tunggu aja sampai Tante Rosa datang.
Tapi tadi janjiannya jam segini kan, Ma?
Bikin kamu sama Michi nunggu.
Baik, Tante. Tante apa kabar, sehat?
Finally ketemu kamu juga.
Tante seneng banget kenalan sama kamu.
Iya, Tante, akhirnya kita ketemu.
Tante cantik banget ya.
Kamu lebih cantik, you're more beautiful.
kalo udah sampai
Kok ada Angga sih?
Kenapa ada Angga juga ya?
Lo ngejebak gua.
Lo ngejebak gua.
Sama gue akan di dalam ada Michi sama nyokapnya.
Lo lihat baju gue kayak begini.
Dari awal lu ada tanya nggak?
Gue sama siapa datangnya?
Gak ada kan?
Mau datang gak?
Dulu lo pernah set up lo bareng sama Michi.
Sama seperti ini juga.
Untuk gue dan Andin.
Sekarang gua sama Andin mau melakukan hal yang sama buat lo.
Rasa terima kasih gue sama lo.
Udah, itu aja.
Masalah gue sama Michi itu beda.
Gak sesimpel itu.
Terus maksud lo masalah gue sama Andin simple?
Masalah gue sama Andin juga berat gak?
Terus lo sekarang mau apa?
Lo denger ya?
Gue bukan pengecut.
Masuk sama gue.
Bukan pengecut kan?
Udah cari ke mana-mana pinjaman tapi nggak dapet.
Sedangkan dokter sudah menyarankan besok harus operasi, Pak.
Apa aku harus telepon Bu Elsa lagi ya, Pak?
Gue. Tapi gimana caranya dia?
Ngelakuin itu. Aduh, tadi Ricky, sekarang Mang Dadang.
Ini pasti mau minta.
Apa orang lagi pusing? Gak diangkat lagi, Pak, sama Bu Elsa.
Aku harus bagaimana?
yang paling kali mau periksa punya papan tuh y generated
tam berbaloi banget gue
nanti biar gue mulai pria

ya allah aku harus bagaimana
tidak aku harus bagaimana

Kan jadi mamanya tuh bisa.
Hirup udara segar daripada di kamar terus, ya kan?
Nanti kalau tambah sakit gimana?
Jalan-jalan lagi ya.
Putar balik aja ya.
Soalnya di situ ada.
Bunga matahari mah aku takut banget.
Alergi aku kambuh.
Nanti kalau aku bersin-bersin gimana?
Kita lewat jalan tadi aja kali ya.
Ya udah, gak apa-apa ya, Ma ya.
Angga tahu detail soal Michi.
Bahkan tahu Michi alergi bunga matahari.
kau juga nanti mati
nanti kalau mau gue shus selain
Ya Allah.
Maaf, Pak, Pak, maaf, Pak. Saya nggak sengaja. Maaf ya, Pak. Lebih hati-hati ya. Iya, Pak.
Makasih ya, Angga.
Ya tante, sama-sama.
Sepertinya rencana ini berhasil, Din.
Semoga semua berjalan sesuai rencana ya, Mas.
Jangan diem aja dong.
Kalau kamu mau marah.
Kamu bentak aku, Pa.
Papa, aku tahu aku salah. Papa.
Aku mohon tolong jangan diemin aku kayak gini.
Aku gak tenang lihat kamu kayak gini, Pak.

Papa. Papa. Papa. Ya Allah.
Aku telepon Elsa.
Ya Allah.
Kenapa setiap mama butuh kamu, kamu selalu gak ada?
Andin.
Nomor siapa ya?
fasuk edgei aja ya
Mama, Mama kok pakai nomor telepon yang gak dikenal?
Aku bingung harus gimana sih, Ma.
Bentar, gak usah panik.
Din, biar aku yang ngomong sama mama kamu ya.
Bentar, Ma, bentar.
Om Surya ada sejarah jantung?
Tapi ada obatnya kan?
Sekarang Tante taruh obatnya itu di bawah lidahnya Om Surya.
Setelah itu tante pijit jemarinya Om Surya.
Supaya darahnya itu makin lancar.
Kalau misalkan bajunya Om Surya itu kesempitan, tolong agak dilonggarin sedikit ya.
Terima kasih sekali lagi ya.
Tante gak usah panik ya, Tante, ya.
Pokoknya biar aku kirim ambulan ke rumah Tante dan Om Surya.
Pokoknya tante temenin terus Om Surya.
Jangan sampai tante ninggalin Om Surya.
Din, aku telepon ambulan ya.
Sebentar. Alamatnya di mana, Din?
Jalan Kenangan nomor 10.
Jalan Kenanga nomor 10. Sekarang ya, segera.
Saya berangkat dulu ya.
Andin, kamu tenang ya. Semoga papa kamu lekas membaik.
And you please drive safely, be careful, pelan-pelan jangan ngebut ya.
Tenang di jalan, oke?
Ya Jess, sekali lagi terima kasih ya. Aku bingung aku harus mau ngapain.
Untung aja ada kamu.
Maaf, aku harus meninggalkan makan kita sekarang.
Nak, sama oma dulu ya.
Papa mau pergi sebentar.
Mama pergi dulu.
Hati-hati ya sayang ya. Salam buat papa mama kamu.
Ingat kandungan kamu.
Maaf Mas, cuma aku masih panik aja. Aku takut papa kenapa-napa.
Saya tahu kamu panik, tapi kepanikan kamu itu tidak membuat apa pun menjadi lebih baik.
Ingat ya kandungan kamu ya.
Maaf Bu, mobil ambulannya sudah datang.
Iya, mas. Suami saya ada di dalam kamar. Boleh tolongin?
Iya, Ibu. Ibu tenang ya.
Mas, kamu boleh cepetan sedikit nggak?
Kan tadi kamu dengar sendiri mau bilang apa, nggak boleh ngebut-ngebut. Lagian kalau ngebut-ngebut juga bahaya, Din.
Udah gak usah panik ya. Tenang ya. Insya Allah papa gak apa-apa kok.
Banyak-banyak doa aja ya.
Ya Allah, tolong jaga Papa ya Allah. Lindungi Papa.
Sehatkan papa, jangan ambil papa dari aku ya Allah, aku gak mau.
Ya maksud gua Om Surya kan mertua lo. Coba lu cek deh kondisi dia gimana.
Gue jadi kepikiran kalau Om Surya tuh kayaknya susah banget terima kenyataan.
Kalau ternyata Elsa dalang dibalik semua ini.
Apa karena soal hacker itu ya?
Papa jadi stres karena terus kepikiran.
Bertahan ya, Pak.
Kamu harus bertahan.
Maafin Mama yang belum bisa jujur sama kamu.
Karena ini yang aku takutkan kalau aku jujur sama kamu, Pak.
Aku takut kamu gak kuat.
Kalau kamu tahu semua yang telah dilakukan oleh Elsa.
Dan mama yang melindunginya.
maafin aku pak
Maafin aku, Pak.
aku takutkan padamu
Dadah.
Aja ya.
Tante Rosa, Tante Indira.
Kalau begitu saya langsung.
Pamit duluan ya.
Karena saya ada di sini.
Situasi jadi kurang enak.
Saya juga masih agak canggung.
Kamu dicek ya.
Tadi kan kamu habis ketumpahan sup panas.
Dicek apakah luka atau melepuh.
Dan jangan lupa diobatin ya.
Terima kasih, Tante, udah ingetin saya.
Saya duluan kalau gitu.
Hati-hati di jalan.
Angga udah mau pulang.
Tapi ini kesempatan aku.
Untuk bicara lagi sama Angga.
Angga itu pria yang baik.
Semoga Indira terbuka hatinya.
Untuk menerima Angga.
Karena Angga dan Michi.
Makasih kamu udah.
Udah ngelindungin mama aku.
Tapi kamu beneran gak apa-apa kan?
Atau mau aku beliin obat aja?
Bisa ngobatin sendiri.
Mengobati untuk punya.
Gue mau tanya sama lo.
Perjuangin semua ini.
Dengan cara apa?
Udah gak bisa.
Di luar sana terlalu banyak laki-laki.
Yang jauh lebih baik daripada gua.
Lo bisa cari yang sepadan.
Seperti apa yang nyokap lo inginkan.
bukan gue orangnya
Apakah kau rindu? Bukan.
Gue orangnya.
terus laku berziwa
jadi laku bumi
aku mau cari
Resah.
semua ber perché
Aku akan coba perjuangin semua ini.
Aku gak mau nantinya menyesal.
Udah melepaskan kamu.
Tanpa mencoba berjuang.
Arti seorang Angga buat aku.
Pasti kamu menginginkan yang terbaik untuk Michi.
Orang tua mana yang tidak menginginkan yang terbaik untuk anaknya?
Tapi aku rasa Angga itu anak yang sangat baik.
Dan he loves Michi very much.
Dia sangat mencintai Michi.
Ros, kamu kan tahu aku ibu seperti apa.
Aku paling gak suka memaksakan pendapatku pada Michi.
Tapi untuk hal Angga.
Ini cukup berat.
Angga itu pemabok dan mantan napi.
Gak mudah buat aku, Ros.
Understand. But you know what? In.
Dia juga mantan napi. Ya.
Dia mantan narapidana kasus pembunuhan Roy.
Terus kamu bisa terima itu?
Dia cuma korban.
dia cuma korban
Korban dan.
Belum ada bukti.
Lalu siapa pelakunya?
Belum ada bukti yang pasti.
Ros, kamu percaya bukan Andin pelakunya?
Karena I can feel it, Indira.
Aku menggunakan hati aku.
Aku bisa merasakan bahwa Andin.
Dia sangat mencintai Al dan juga Reina.
Di dalam hati kamu, kamu juga bisa merasakan.
Bagaimana tulusnya Angga terhadap Michi.
Kayaknya sebaiknya kita pulang deh.
Dengan Bapak? Suami saya tadi pingsan, Dok. Dan suami saya
Punya riwayat jantung. Tadi di rumah saya udah sempat kasih.
Iya, tentu, Bu.
Ibu, tolong keluar sebentar ya.
Tunggu di ruang tunggu.